Petugas Satuan Narkoba Polres Pasuruan Rabu siang menggerebek rumah kos-kosan yang dijadikan tempat tinggal pengedar sabu-sabu.
Tiga orang pengedar diamankan polisi saat sedang melakukan transaksi.
Dalam penggerebekan itu, polisi menyita 50 gram sabu sebagai barang bukti.
Dalam video amatir yang diambil oleh warga ini, penggerebekan pengedar sabu ini terjadi di sebuah kos-kosan di Desa Jogosari, Kecamatan Pandaan, Pasuruan, Rabu sore.
Pelaku berinisial AJ, warga Pandaan, tak berkutik saat ditangkap polisi.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan barang bukti berupa narkotika jenis sabu 50 gram.
Dan alat-alat sabu lainnya.
Setelah dikembangkan, polisi berhasil menangkap pengedar lainnya, yaitu MD dan ZN.
ZN sendiri adalah disertir anggota kepolisian dari Kabupaten Probolinggo.
Ketiga pelaku ini adalah pengedar sekaligus pemakai barang haram yang didapat dari temannya di Surabaya.
Kelompok yang bisa kita tangkap pada saat setelah mendapatkan barang.
Nanti kita sidik lebih lanjut. Sekolah.
Saat ini polisi masih mengejar pemasok barang haram tersebut untuk memutus tali peredaran sabu di wilayah Pasuruan.